Pemandangan berbeda terlihat di Pasar Beringharjo hari ini.
Ratusan pedagang pasar berdiri dengan khidmat menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Para pedagang pasar Beringharjo menghentikan sejenak aktivitasnya.
Untuk memberi penghormatan kepada lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Yang dikumandangkan ke seluruh sudut pasar.
Kegiatan ini merupakan realisasi dari gerakan Indonesia Raya Bergema.
Yang tertuang dalam surat edaran Gubernur DIY.
Surat edaran berisi seruan kepada seluruh lapisan masyarakat di daerah istimewa Yogyakarta.
Untuk mengumanakan lagu kebangsaan Indonesia Raya setiap hari pada pukul 10 pagi.
Gerakan Indonesia Raya Bergema mulai dilaksanakan hari ini.
Bertepatan dengan peringatan Hari Kebangkitan Nasional tanggal 20 Mei.
Masyarakat diminta mendengarkan atau menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Serta wajib menunjukkan sikap hormat saat lagu kebangsaan Indonesia Raya dikumandangkan.
Ini sebagai pendidikan.
Politik, pendidikan semangat kebangsaan.
Itu tidak cukup kalau hanya diajarkan di ruang-ruang kelas.
Padahal ya mereka ini nggak pernah lagi atau mungkin sudah tidak lagi sekolah kan.
Sehingga edukasi itu bisa melalui cara seperti ini.
Selain di Pasar Beringharjo, Gerakan Indonesia Raya bergema.
Juga dilaksanakan di Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Khusus di keraton, lagu Indonesia Raya dikumandangkan oleh abdi dalam musikan.
Atau Korps Musik Eropa Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Dengan diikuti oleh para wisatawan yang berkunjung ke keraton.
Selain itu di sejumlah perkantoran, ruang publik, sekolah, hingga kawasan industri.
Lagu kebangsaan Indonesia Raya juga dikumandangkan dengan khidmat oleh para buruh.
ASN, dan kalangan masyarakat umum lainnya.
Saya berharap dari Jogja ini bisa melakukan.
Melakukan aktivitas ini sebagai sumbu untuk bisa terus memancar ke seluruh Indonesia.
Gerakan Indonesia Raya bergema ini diserukan Sultan untuk mengingatkan kecintaan rakyat.
Akan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan mengobarkan kembali semangat nasionalisme yang semakin pudar di kalangan masyarakat.
Selain itu, gerakan ini diharapkan dapat memperkuat persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia.
Di tengah ancaman perpecahan suku, agama, dan ras yang semakin hari semakin mengkhawatirkan.